Kita ke informasi jelang mudik.
Maskapai Garuda Indonesia menjamin operasional pelayanan pada puncak arus mudik dan arus balik Lebaran 2018 akan berjalan normal.
Tanpa ada aksi mogok dari pilot dan serikat pekerja.
Negosiasi antara manajemen Garuda dengan pilot dan juga serikat pekerja hingga kini terus dilakukan dengan melibatkan pemerintah sebagai penengah.
Garuda Indonesia mengklaim pelayanan jasa penerbangan pada arus mudik dan balik Lebaran 2018 akan berjalan normal.
Hal itu dikatakan Direktur Operasi Garuda Indonesia Trianti Muharsono di Terminal 3 Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Minggu siang.
Sebelumnya berhembus isu adanya ancaman mogok dari pilot dan serikat pekerja Garuda.
Pihak Garuda telah bertemu dengan Asosiasi Pilot Garuda dan Serikat Pekerja.
Yang mengancam akan melakukan aksi mogok kerja atas mediasi Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Meski masih ada beberapa hal yang belum mencapai titik temu.
Dipastikan pilot dan pekerja Garuda tetap akan melayani pemudik.
Rekan-rekan Serikat dan APG.
Mereka tidak akan mogok di masa peak season ini.
Dan alhamdulillah kita sudah dimediasi oleh Bapak Menko Maritim, Pak Luhut Panjaitan.
Mungkin dalam waktu dekat kita akan segera bertemu.
Duduk bersama untuk mempersatukan persepsi hal-hal yang harus kita samakan.
Ya, kita selama ini kan nego antara manajemen dengan serikat.
Dan masih ada hal yang belum ketemu yang bisa kita.
Sehingga ada tuntutan seperti ini.
Insya Allah pada para pengguna jasa nggak usah khawatir.
Terbang bersama Garuda Indonesia di peak season ini.
Insya Allah bisa aman, selamat.
Safety-nya terjaga.
Pulang pergi terjamin.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengatakan,
Pilot dan Serikat Pekerja Garuda menunda rencana mogok kerja mereka.
Untuk itu pemerintah berencana akan memfasilitasi pertemuan.
Antara manajemen Garuda dan pilot pada hari Senin besok.
Proses komunikasi akan dilakukan.
Kemarin Pak Dirut sudah melakukan.
Hari Senin nanti dengan saya juga.
Dari itu semuanya saya sekali lagi menghimbau para pilot.
Untuk bekerja dengan satu komunitas.

Melakukan suatu introspeksi bersama ya tentu.
Asosiasi Pilot Garuda dan Serikat Pekerja Garuda mengancam.
Akan mogok kerja karena keuangan maskapai plat merah tersebut.
Tak kunjung membaik dan terus merugi.
Selain itu, mereka menolak hasil rapat umum pemegang saham.
Atas penunjukan beberapa pejabat yang dinilai tidak tepat dan kompeten.